Keinformasi lain, Menteri Tenaga Kerja Hanif Dhakiri Minggu petang mendatangi pabrik kembang api yang terbakar di kawasan Kosambi, Tangerang, Banten.
Usai melakukan pemeriksaan, Hanif Dhakiri menyatakan standar keamanan, kesehatan dan keselamatan kerja PT Panca Buana Cahaya Sukses sangat tidak memadai.
Selain tidak adanya jalur evakuasi, standar operasional prosedur atau SOP di pabrik yang mengelola bahan berbahaya ini dinilai sangat rendah.
Hanif meminta pengawas tenaga kerja pusat berkoordinasi dengan Provinsi Banten untuk menindaklanjuti temuan tersebut.
Dalam kesempatan itu Hanif juga menyoroti BPJS, pasalnya dari 103 karyawan hanya 27 yang didaftarkan sebagai peserta BPJS.
Hanif mendesak agar perusahaan memberi santunan dan bertanggung jawab penuh kepada seluruh karyawan.
Terkait sanksi yang akan diberikan, Hanif akan berkoordinasi dengan polisi terkait konstruksi hukum dengan mendalami lebih dahulu.
Temuan-temuan yang ada.
Dari temuan-temuan sementara memang kita melihat bahwa ini nggak mirip kayak pabrik, ini sebenarnya lebih mirip seperti gudang. Gitu.
Sehingga kalau kita lihat dari segi sarana, prasarana keselamatan kerjanya memang kelihatan sangat belum memadai.
Misalnya kayak jalur evakuasi itu nggak terlihat.
Yang kedua, pemerintah dalam hal ini Kementerian Tenaga Kerja dan BPJS juga akan memberikan santunan.
Nah, tapi kita juga akan desakkan kepada pengusahanya untuk bertanggung jawab penuh sesuai dengan standarnya BPJS bagi mereka yang tidak didaftarkan BPJS.